Seorang wali murid tak bisa menahan emosi saat bertemu dengan empat siswa Madrasah Ibtidaiyah di Palembang, Sumatera Selatan.
Yang diduga melakukan perundungan terhadap anaknya.
Ia menampar keempat siswa tersebut di ruang guru dan disaksikan para guru Sabtu pekan lalu.
Awalnya empat siswa itu dipanggil ke ruang guru untuk diinterogasi.
Namun wali murid yang anaknya diduga menjadi korban perundungan itu menampar berkali-kali hingga mereka terluka.
Sementara itu, orang tua keempat siswa tersebut melaporkan kejadian itu ke pihak yang berwajib.
Langsung dipukuli di ruang kepala sekolah, di ruang guru, dalam kantor.
Sempat terekam CCTV.
Iya, itu terekam CCTV.
Ada berapa orang?
Yang disiksa itu ada orang empat. Orang empat, ya. Tapi yang parah dua.
Menurut Kepala Sekolah Madrasah Ibtidaiyah Maz'ah, kejadian ini telah dimediasi oleh pihak sekolah dan ditempuh jalur perdamaian.
Bahkan wali murid yang menampar siswa mengakui kesalahannya.
Dan meminta maaf.
Jadi siswa tadi, ini wali siswa tadi datang, kami panggil lagi untuk selanjutnya.
Bu, bagaimana ini nih? Jadi dengan ini rendah hati ibu itu minta maaf.
Namun hingga kini kasus tersebut masih didalami oleh pihak Polresta Palembang.
Hanif Hairandi, Palembang, Sumatera Selatan.